Gak suka. Dan papi gak mau.
Anak yang papi sayangi terluka, tersakiti, bahkan patah hati.
Kamu harus mulai belajar untuk bisa melupakan Boy.
Oke, katakan, katakan papi memang mengizinkan kamu sama.
Bertarung secara sportif.
Tidak boleh memukul alat yang vital dan membahayakan.
Bener-bener jadi pacar gue, Rev.
Gue belum siap buat jadi pacar lo sekarang.
Karena gue tahu.
Mungkin nyokap lo juga ngebenci gue.
Harus ada restu dari orang tua.
Demi persahabatan kita.
dan cinta kita
Kamu keluarin laptop kamu.
Papi ingin kamu searching sesuatu buat Papi.
Kamu sudah tahu ini?
Ini cuma sebatas iklan doang nih.
Awalnya memang profesional dalam bekerja.
Tapi kamu harus melihat bagaimana upaya mamanya Boy untuk mendekatkan Boy dengan perempuan itu.
Awalnya mungkin Boy, wah.
Tapi bukan suatu hal yang gak mungkin kalau Boy lama-lama bisa suka dengan perempuan itu.
Kamu harus melihat bagaimana upaya keras mamanya Boy.
Mamanya Boy ingin Boy dengan perempuan itu.
Karena mamanya Boy ingin menjodohkan Boy dengan perempuan itu.
Kamu jangan stuck dong sama Boy.
Kamu perempuan yang cantik.
Kamu bisa mendapatkan 10 laki-laki yang lebih baik daripada semua.
Papi gak suka.
Dan papi gak mau.
Anak yang papi sayangi terluka, tersakiti, bahkan patah.
Kamu harus mulai belajar untuk bisa melupakan Boy.
Katakan, katakan papi memang mengizinkan kamu sama Boy.
Mamanya Boy sudah jelas-jelas antipati sama kamu, sayang.
Papi gak mau anak papi terluka. Papi gak rela. Karena papi mohon.
Sama kamu. Kamu harus bisa belajar melupakan.
Galau, please. Lupakan Boy. Papi tenang aja. Reva.
Emang mau lupain Boy kok. Emang bener.
Omongan papi. Sampai kapan pun mamanya Boy itu nggak akan pernah nerima Reva. Tapi Reva butuh doa dari papi, dukungan dari papi supaya Reva bisa.
Apa yang membebani pikiran kamu?
Sampai dokter bilang kalau kamu agak sedikit depresi.
Bikin kamu menjadi demam dan lemas kayak gini.
Udahlah Reva, kamu tuh harus bisa menerima kenyataan.
Kalau kamu sama Boy itu gak mungkin bersama, Reva.
Mamanya Boy itu bukan hanya gak suka sama kamu.
Tapi dia itu udah anti banget sama kamu, sayang.

Reva cuma lagi ini aja.
Reva mau cepet sembuh dari penyakit Reva, Pi.
Tapi nggak perlu kayak gitu juga kali sayang.
Nanti kamu kecapean, bahkan kamu sakit nanti.